Nah, siapa nih yang udah kangen dengan kuliner khas Jawa Timur?
Atau mungkin penasaran dengan makanan Jawa Timur yang katanya sih enak-enak?
Yuk, ikuti saya, kita berburu makanan khas Jawa Timur.
Menggunakan transportasi umum yang ada di Jakarta.
Agar jalan-jalan kali ini seru dan hemat ongkos,
Saya memilih menggunakan bus Transjakarta.
Berangkat dari halte Tendean,
Saya naik di Transjakarta Koridor 13 menuju halte CSW.
Kurang lebih 15 menit perjalanan.
Saya sampai di halte CSW yang juga terintegrasi dengan stasiun MRT ASEAN.
Saya pun melanjutkan perjalanan menuju stasiun MRT Cipete Raya.
Cuma beberapa menit, saya sudah sampai di tujuan.
Nah, untuk mencapai tempat makan yang pertama,
Kita tinggal berjalan kaki saja dari stasiun MRT Cipete Raya.
Berdiri sejak 1972, rumah makan ini menyediakan aneka makanan khas Jawa Timur.
Hidangan yang menjadi favorit di rumah makan ini adalah nasi rawon.
Yang dihargai Rp40.000 per porsi.
Anda juga bisa menambahkan sambal dan toge sesuai selera.
Agar lebih nikmat,
Tambahkan telur asin.
Warga Jawa Timur yang rindu makanan khas kampung halaman.
Biasanya berkunjung ke sini.
Rawon dari kecil tuh pernah diajakin makan rawon.
Jadi udah lama nih nggak makan rawon, jadi pengen makan rawon lagi.
Jadi ke sini deh.
Rasanya sih keseluruhan enak ya.
Terus dari kuahnya juga berasa banget bumbunya.
Terus dari dagingnya juga empuk.
Selain rawon, masih ada makanan khas Jawa Timur lainnya di Jakarta Selatan.
Saya kembali ke stasiun MRT Cipete Raya.
Kemudian naik MRT.
Ke arah Fatmawati.
Menit berjalan kaki dari stasiun MRT Fatmawati.
Ada tempat makan tahu campur yang ramai pengunjung.
Saya memesan satu porsi tahu campur yang dibanderol Rp22.000.
Perpaduan rasa gurih dan manis.
Membuat tahu campur ini memiliki cita rasa yang unik dan autentik.
Ya.
Makanannya ini tentu saja sangat.
tapi kita tidak akan merasa ya
Di sini kita bisa merasakan segarnya sayuran.
Yang menyatu dengan gurihnya kikil, perkedel, dan juga tentu saja tahu.
Dan jika kita aduk, semua ini akan bercampur dengan manis legitnya sambal petis.
Cocok untuk menjadi santap siang Anda.
Jadi untuk Anda yang ingin mencoba kuliner khas Jawa Timur,
Tidak perlu jauh-jauh, cukup datang saja ke Jakarta Selatan.
Aulia Wardani, Yudhistira Satria, Jakarta.